Prit. Itu baru kacau. Kong. Prit, Kacau, Kong. Pokoknya, Met, gua nggak mau tahu.
Kita harus ngerjain yang namanya si Dulo.
Aduh, keterlaluan tuh.
Bang cari siapa?
Ah, dari Om Yul.
Siapa Om Yul?
Enggak, Bang Al lagi nyari duit.
Jangan bikin bingung.
Ayo kita pulang.
Kan tadi mak buatin.
Kecil-kecil bisa ngarang ya.
atut atut atut
Atat.
Lama banget ya.
Emak yang ganteng yang soleh.
Kok anak lu yang suruh jualan?
Jual burung mah.
Lu berani-beraniin.
Jual burung kesayangan gue.
Itu burung-burung mahal, Yan.
Emak gak ikut campur ya.
Tolongin, nak.
Buruan lu minta maaf.
Itu kesayangan dia.
Buan, emak gak ikut campur.
Jangan pergi, Mak. Tolongin, Mak. Mak.
Eh, itu beneran burung lo?
Burung piaraan aye, Po.
Jual. Pertanyaan gue.
Berapa lo jual tuh burung?
50.000.
Berapa? Berapa Rizal?
Lari ke mana ya?
Aduh.
Iya, aduh, aduh, aduh.
Dari kecil.
Kenapa lu jual berapa?
Kantong menyan gua kena.
Ini kandang burung gua kena nih.
Burung lo kena masih ada gak?
Syukurin. Ih, emangnya di
Kata Bang Duloh, itu burung emprit. Emprit.
Kita harus ngerjain yang namanya si Dula.
Bangun, kenapa lu begitu?
Mpok kan tarik jendelanya.
Po, aduh, ngapa sih Po pakai tutup kacanya?
Jatuh lagi, Bo, dua kali.
Baru niat aja begitu tuh.
Langsung kena ajabnya.
Gaya lu mau balas dendam.
Sama gue kagak gablek lo.
Nih, nih Mpok bilangin, kalau lo dizolimin orang, lu doain dia, biar tuh dia dapat hidayah.
Nah, pahalanya kesedot ke lu. Gimana sih lu? Lu gak mau dapet pahala apa?
Met, ingetin tuh. Jangan sampai engkong lu tuh balas dendam.
Jangan diketawain, itu cucu gue.
Biar kata ini cucunya Mpok, coba lihat. Mukanya kayak patkai.
Iya, Po. Jali sadar. Jali mau dengerin deh nasihat Empok.
Jadi kalau ada orang yang jahat sama kita, nggak boleh dibalas.
Gue pengen liatin aja. Iya. Gimana kencengnya lo?
Dah. Iya. Ribet sama lu tuh, mau ngaji.
Ini. Udah, Kong. Ya, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kong, kong, kayak cakwe nyungsep. Aduh, nyusahin nih. Tua.
Udah tua. Kalau keseringan jatuh nanti tulangnya pada copot.
Ngomong aja mulu. Aduh.
Itu bulu.
Tuh burung kan burung kesayangan gue.
Pakai dijual sama si Dulo.
Ini nggak tahu gue miara dari gue kecil sampai sekarang udah gede.
Pakai dijual gocap lagi.
Bener-bener tuh si Dulo tuh.
Gua kesel banget.
Jadi orang tuh punya hati kudu bersih.
Jangan kotor, jangan punya rasa balas dendam.
Gimana caranya biar hati kita bersih? Makanya kita kudu sholawatan.
Tapi yang hatinya kotor siapa, Om?
Itu, Met, yang burungnya dijual gocap ke si Dulo.
Be, lu kan nggak tahu masalahnya. Gimana gua keselnya gara-gara si Dulo.
Lah burung-burung kesayangan gua dijual 50.000.
Sekarang lu nyuruh gua salawatan.
Terus nggak mau salawatan?
Tuh, belum sholat.
Tapi bilangin mama. Ya Rob.
Gua diem salah.
Mau lu apaan sih, Be?
Jadi orang ngambek kan.
Kalau mau duduk di sini tuh bilang-bilang dulu dong.
Kan jadi kaget orang.
Iya juga sih.
Kenapa tiba-tiba gitu?
Udah, sakit tau.
Kompakan iya maksudnya ente.
Kayak paduan suara tadi.
Orang lagi sholawatan paduan suara.
Kapan dia kawin sama tante lu?
Masa diri mulu udah kayak naik kereta.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Seneng amat rumahnya.
Kalau dorong pelan-pelan dong.
Kasihan tuh jatuh kan.
Lu ngapain pakai geser-geser? Ini masih kosong.
Lu kayak ada tuyul aja.
Ada tuyul.
Ya kagak lah.
Ih, kendor nih anak otaknya nih.
Daripada gue dengerin Tebe ngoceh sendirian.
Joy punya pintu ajaib yang bisa nganterin gua ke tempat si Dukun.
Ya ada lah.
Ane mau lihat dong.
Ada di kantong gue. Coba. Set.
Ini yang beneran.
Kemet sama Mang Jali ke mana?
Memet sama Mang Jali dikemanain?
Biarin aja, dia kan tadi menghayal.
Ya udah kita oper tuh ke negeri hayal.
Mau balikin tuh Memet sama Mang Jali.
Apa Mbak Om Tuyul mau tapi balikin?
Ngancem lagi.